Ya kasihan aja kalau nanti Michi kalah cantik.
Ya kan dia pengantinnya.
Kalau kamu dandan kayak begini kasihan aja nanti di sana.
Pusat perhatian malah ke kamu.
Kamu tuh udah gak pantas tau gak ngombalin aku, Mas.
Ya Allah ya Tuhanku.
Kamu kenapa begini? Ini kenapa?
Berantem sedikit sama Nino.
Udah, mama ambil obat dulu deh.
Mas, kamu duduk dulu.
Cuman sedikit, nggak perlu diobatin.
Lagian kamu cemas banget sih.
Ya ampun Mas, gimana aku gak cemas?
Kalau kenapa-napa gimana?
Kalau sampai infeksi.
terus harus diam diam
Terus harus diamputasi.
Ya nggak mungkin lah.
Terlalu berlebihan kamu.
Makanya mendingan diobatin aja dulu.
Udah gak apa-apa. Apa?
Papa habis berantem ya?
Ya, papa habis berantem.
Kok papa berantem sih?
Kan gak boleh berantem, Pa.
Maaf ya.
Tadi itu di jalan.
Papa ketemu sama penculik anak.
Nah, penculik ini.
Mau menculik seorang anak kecil.
Makanya papa berantem sama penculiknya.
Supaya anak itu nggak diculik.
Kan kasihan ibunya.
Kalau harus dipisahin sama anaknya.
Penculiknya kalah kan, Pa?
Gak culik lagi ya, Pa.
Kan kasian anak sama ibunya.
Pasti mereka sedih.
Oh, udah bawa obatnya?
Pernah ajarin aku kok.
Kalau Rena dikasih kesempatan.
Untuk mengganti papa.
Rena mau gak ganti papa?
Gak mau, Pa.
Papa aku cuman papa.
Nggak boleh diganti-ganti.
Pokoknya papa aku cuman Papa Al.
Rena sudah kasih jawabannya.
Ya, jadi kalian gak perlu khawatir.
Angga tuh udah berkebiasaan ya.
Egois banget tau gak sih dari dulu.
Udah tahu cari kerja susah.
Ngelamar sana sini ditolak terus.
Udah dapet kerjaan bukannya seneng.
Malah sekarang disuruh keluar.
Tapi gue juga males sih berantem lagi sama dia.
Baru juga baikan.
Gue telepon aja ya perusahaannya Nino.
Gue bilang kalau gue mengundurkan diri.
Ya, gue harus telepon.
Dek, maafin kakak ya.
Nanti kamu boleh kerja di tempat Nino.
Kak, gimana sih?
Kok plin-plan banget?
Tadi katanya aku suruh keluar.
Terus sekarang boleh kerja.
Dan sekarang kakak sadar.
Kamu berhak untuk menentukan masa depan kamu juga.
Ya mungkin kakak terlalu khawatir sama kamu.

Pokoknya gini, nanti mulai Senin depan kamu boleh kerja di tempat Nino ya.
Tapi ingat, ada syaratnya.
Nanti kamu harus jadi bridesmaidnya kakak Michi ya.
Kan kita mau nikah.
Kak, please deh.
Itu mah gak usah diminta, aku juga mau.
Aku juga udah siapin kok bajunya.
Ya udah, makasih ya.
Sama-sama, aku yang makasih.
Kakak ipar, makasih ya udah nasehatin kakakku yang paling batu itu.
Sama-sama adik ipar kesayangan aku.
Sekarang kalian udah bersekongkol ya.
Misi Pak, ini ada surat, Pak.
Sama-sama, Pak. Saya permisi ya, Pak.
Aku akan disidang juga.
Aku akan selalu dampingin kamu.
Bukan itu yang aku khawatirkan, Pak.
Yang aku pikirin itu kamu.
Kalau nanti aku ditahan.
Kamu akan tinggal sendirian lagi.
Ada yang ngurusin kamu.
Aku baik-baik.
Aja.
Aku baik-baik aja.
Jadi gimana kejadiannya, Mas?
Berhenti untuk mencari tahu tentang Rena.
Dan akhirnya saya pukul Nino.
Dia masih mau tetap ngotot.
Terus kita gimana dong, Mas?
Kita berjuang sama-sama ya.
Kita hubungi pengacara kita juga.
kita berjuang sama sama ya
Kita hadapi mereka di pengadilan.
Ya ampun, Mas.
Aku tuh udah muak banget loh sama tempat itu.
Saya pun juga sama, Lid.
Tapi ini semua hanya untuk memastikan kita menang.
Setelah itu Nino akan berhenti mengganggu kita.
Saya pasti akan melindungi Rena.
Jadi ini semua undangan yang udah dikirim.
Dan ini yang belum dikirim.
Yang ini berarti terakhir ya. Yang
Awas dicek lagi.
Ntar ada yang gak kekirim.
Atau enggak ada yang kekirimnya double lagi.
Eh, ini kamu kalau mau kasih ke teman kamu.
Bisa nih, Dek. Siapa tuh ada yang mau datang.
Kasih siapa ya?
Ya siapa gitu, bebas.
Satu aja, nggak lagi.
Kan biar rame maksudnya.
Kak, ini kan nikahan kakak, bukan nikahan aku. Gimana sih?
Nanti kita antar langsung aja ya ke rumah Al.
Jangan suruh kurir.
Ma? Kenapa, Ma? Cerita sama aku.
Iya, ini undangan pernikahan Pak Angga.
Tapi kenapa kok mama nangis?
Kamu kok malah tanya, Ren?
Mama itu pengen kamu nikah.
Ingat loh, Ren, kamu itu udah gak muda lagi.
Mama juga udah tua.
Mama pengen sekali ngeliat kamu tuh nikah, Ren.
Tapi kok kamu selalu gagal terus kalau jalin hubungan?
Jangan sedih dong, Ma.
Dengerin aku ya.
Ya kalau sekarang aku belum dapat jodohnya.
Berarti Allah masih pengen.
Aku buat bareng barengan terus sama mama.
Pasti perhatian aku bakal terbagi.
Makin parah ya.
Kayak badan saya juga ikutan sakit semua deh.
Terus kamu mau apa?
yang fikir disamanya
pada saat mereka didekat
Ada yang lagi cari gara-gara nih.
Bangun lo, bangun!
Siapa yang ngizinin lo tidur di sini, ha?
Bangun, lelet banget sih.
Itu kan di situ kotor.
Lu bantah sama gue. Pergi ke situ nggak?
Minggir cepetan, bangun, lelet banget.
Gue mau istirahat.
Lama lu ya.
Yaudah saya tidur di situ.
Tapi kasurnya bagi dua.
Ini dua-duanya kasur buat gue.
Gue yang pertama di sini.
Jadi gue yang make.
Lu tidur aja di sono tanpa alas.
Manja banget sih lo.
Minta dong sama keluarga lu beliin kasur.
Hah? Kenapa emang kalau gue belagu?
Kenapa kalau gue belagu?
Kenapa gue mau tahu?
lu pikir gue takut apa

Tolongin.

Kayaknya lu jangan belagu sama gue.
Ini satu-satunya cara gue untuk mendapatkan kembali Nino.
Gue harus ngalah.
Daripada anak gue kenapa-napa.
Sadar diri kan lo?
Makanya lu jangan macem-macem sama gue.
Gue mau tidur istirahat.
Mau beli boneka, Nak?
Rena di mana sih?
Sayang, kamu di mana?
Hari ini aku nggak pulang ya.
Aku tadi di.
Jemput papa.
Di rumah papa.
di rumah papa
Rena kan putri aku juga.
Jadi nggak masalah kan?
Kalau aku minta Rena untuk tinggal di rumah.
Kita main sama oma dan opa.
oh ya allah
Kamu kenapa?
Mas, aku.
Aku mimpi.
Mimpi apa?
Mas Nino udah tahu kalau Rena itu anaknya. Terus?
Mas Nino minta Rena untuk tinggal di sana sama dia.
Kamu itu terlalu mikirin surat.
Udah jangan terlalu dipikirin ya.
Sampai kebawa mimpi.
Kan?
Badan kamu jadi hangat.
Aku takut, Mas.
Jangan terlalu dipikirin ya.
Ya udah hari ini.
Kita ke pengacara kita ya, Pak Maulana.
Kita minta Pak Maulana.
Buat surat penolakan kalau kita memang.
Tidak mau menerima.
Permintaan Nino untuk tes DNA.
Sebentar lagi subuh, kita siap-siap yuk.
Ini ada undangan buat Bapak.
Undangan dari siapa?
Saya permisi, Pak.
Pak datang ya.
Ke pernikahan kakak saya.
Papa mama antar Rena ke sekolah.
Asik, mama papa antarin aku ke sekolah.
Pas mau berangkat nih ya.
Tumben ke sininya.
Ini gue mau ngasih undangan buat hari Sabtu ini ya.
Jadi nikah nih.
Insya Allah nanti kami datang.
Ini titip sekalian buat.
Siap, nanti aku sampein ke papa.
Randy juga udah gue undang biar ketularan cepet nikah.
Ya udah kalau gitu.
Gue lanjut deh.
masih mau ngambil undang undang
Bareng aja.
gue juga mau keluar
Jadi apa yang bisa saya bantu, Pak?
Kami ke sini ingin membahas tentang anak kami, Reina, Pak.
Jadi ayah kandungnya Reina.
Eleno Prasetya yang tempoh hari pernah saya ceritakan ke Bapak.
Itu lewat pengacaranya mengirimkan kami surat.
Surat tersebut itu berisi bahwa mereka meminta kami untuk mengizinkan Rena tes DNA bersama Nino.
Ini suratnya, Pak.
Di dalam juga tertulis, jika kami menolak, masalah ini akan dibawa ke pengadilan.
terima kasih banyak pak
terima kasih banyak pak
harap kalian bermanfaat
selamat minum kembali
Pak, saya minta tolong untuk bantuannya ya.
Apa keputusan Bapak sama Ibu?
Kami sepakat menolak.
Saya akan berusaha melakukan yang terbaik untuk Bapak sama Ibu.
Terima kasih banyak.
Udah dianterin pulang kan?
Ya udah diantar pulang dong.
Masa ditinggal sendiri nggak diantar?
Berarti mulai hari ini sampai nanti kakak nikahan.
Kakak sama Kak Michi harus dipingit.
Gak boleh ketemu.
Dan gak boleh telepon-teleponan.
Apaan sih? Terus nggak boleh ketemu, nggak boleh telepon-teleponan.
Ya DL, derita lo.
Nggak begitu juga.
Pokoknya harus dipingit dan mulai dari sekarang.
cepetan sama sekolah
Bentar, bentar, bentar. Kakak belum siapin hati.
Nanti kalau rindu bagaimana?
Gak ada obatnya.
Ya udah mau gimana lagi?
Ini kan namanya tradisi, udah cepetan.
Oke, adik tersayang.
Selamat siang, Pak. Ini ada surat untuk Bapak.
Iya, saya permisi, Pak.
Surat dari pengacaranya Aldebaran. Dengan.
Ini saya menyatakan kalau klien saya Pak Aldebaran Alfahri dan istrinya Andini Karisma Putri menolak permohonan untuk melakukan tes DNA terhadap putri mereka.
rena putri alvahri

tidak ada yang bisa diberikan
Aldebaran juga menggunakan jasa pengacara.
Untuk menghentikan langkah aku.
Aku harus.

Ya, halo, selamat siang.
Siang, Pak Ari.
Saya mau informasi aja.
Saya dapat surat dari pengacaranya Aldebaran.

surat ini menjawab permintaan kita yang kemarin
surat ini menjawab permintaan kita yang kemarin

Dari pihak Aldebaran.
Dan.
Mereka menolak untuk memberikan izin.
Aku
Kita harus gimana sekarang?
Kalau begitu, kita lanjutkan ke pengadilan ya, Pak Nino.
Untuk sidang perebutan hak asuh anak.
Apa yang harus saya lakukan?
Saya akan siapkan berkasnya ya, Pak Nino.
Dan kalau kasus ini sampai ke pengadilan,
Mau tidak mau.
Pak Aldebaran harus setuju untuk dites DNA.
Apa Rena sendiri sudah tahu kalau Andin itu ibu kandungnya?
Kalau belum, sebaiknya kamu tidak boleh mendahulunya.
Pak Ari, gini aja.
Boleh tahan sebentar.
Saya butuh waktu untuk memikirkan soal ini.
Dan nanti saya akan kabarin kalau seandainya.
Memang perlu ditempuh jalur persidangan, Pak.
Makasih, Pak Ari.
Terima kasih, Pak Nino.
Wah, ini kayaknya vitamin hamil.
Ada suaminya nggak lu hamil?
Jangan-jangan lu hamil sama laki yang gak jelas ya?
Pakai obat.
Saya punya suami kok.
Saya nikah sama laki-laki yang saya cintai.
Lu di sini 5 tahun.
Palingan juga lu pulang ke rumah laki lu udah kawin lagi.
Nih ya, pasti sekarang nih laki lu udah punya cewek lagi.
Kepedean lu.
Nino gak boleh ninggalin gue.
Dia nggak boleh nikah lagi.
Eh, iya kan?
Jangan-jangan anak lu yang ke dalam kandungan tuh, bapaknya kagak jelas.
Udah lu ngaku aja deh, bapaknya kagak jelas.
Jangan sembarangan ya lo.
Nggak sembarangan.
Lu tuh yang halu.
Ngarepin lu pulang ditunggu.
Kenapa lu berani sama gue?
Gak bisa diem.
Gue kagak bisa diem.
Suami gue.
Nungguin gue.
Enggak bakalan.
Bisa.
kamu tidak bisa dibilang
Udah.
kamu tidak bisa menanggung saya
nah memang kamu yang menanggung saya
Tau gak?
Jangan bikin keributan.
Kalian pada ngapain?
Ayo semuanya lanjutin makan lagi.
Mbak Andin, ngapain kamu di sini?
Biar aku yang jelasin.
Apa ini bakal terjadi sama gue juga?
Nino ceraiin gue dan nikah sama wanita lain saat gue keluar.
Gabut jadi bingung.
Baru sebentar nggak ngontak Michi aja jadi kangen.
Aduh, kepikiran gimana ya?
Pak.
Pasti mau nelfon Kak Michi kan?
Jangan yang mati.
Belum juga ke telepon.
Ketemu nggak boleh.
Masa telepon aja nggak boleh?
Ini kan jarak jauh.
Ya udah Kak, tahan dikit kek.
Bentar lagi juga mau nikah kok.
Gak bisa banget kayaknya gak denger suara Kak Michi.

Ya memang ini handphone.
Ya udah cepetan sini.
Oh, disita.
Iya disita.
Ya ampun kayak gini.
Ini kalau nggak disita, pasti kakak diem-diem telepon Kak Michi.
Gak ada akal-akalan ya. Pokoknya kalau mau nelpon temen harus kasih tahu aku.
Terus nanti kalau ada telepon penting aku kasih tau kakak.
Handphone kakak kan dua, ada satu lagi nih.
Disita dua-duanya.
Sidang selesai.
Anda akan menjadi tahanan pihak kejaksaan.
Saya akan ikutin aturan hukum yang berlaku.
Terima kasih ya Bu atas kerjasamanya.
Ya, sebentar Pak, Bu, saya tinggal sebentar.
Kamu yang kuat ya.
Selalu ada.
Kalau aku ditahan.
Nanti aja setelah sidang pertama.
Mereka akan tahu sendiri.
Kamu akan sidang Senin nanti.
Mamanya Elsa juga akan disidang di hari yang sama.
Jadi Tante Sarah juga akan disidang?
Selain dia mengaku membunuh Roy.
Dia juga terbukti membantu alibi Elsa 4 tahun yang lalu.
Kamu gak usah pikirkan orang lain.
Pikirkan diri kamu sendiri.
Setelah kesaksian kamu di sidang Elsa yang lalu.
Om benar-benar gak bisa bantu kamu lagi.
Sekarang kita hanya bisa pasrah.
Dan menanti bagaimana keputusan pengadilan akan seperti apa.
Kamu benar-benar udah menghancurkan hidup kamu sendiri, Rick.
Iya, Mas, ini udah.
Saya cuma kasihan aja sama Michi nanti.
Ya kasihan aja.
Kalau nanti Michi kalah cantik.
Ya kan dia pengantinnya.
Kalau kamu dandan kayak begini kasihan aja nanti di sana.
Pusat perhatian malah ke kamu.
Kamu tuh udah gak pantas tau gak ngombalin aku, Mas.
Anak papa cantik sekali sih.
Papa beruntung sekali.
Dikelilingi sama para wanita cantik di rumah.
Kemajuan sekali, sayang.
Sekarang udah pinter sekali memuji.
Iya mas, sekarang udah pintar ngegombal juga.
Good lah, bagus kalau gitu.
Mama suka sekali perubahannya ini.
Berangkat aja yuk.
Nanti disalamin ke Angga sama Michi ya.
Sedangkan mama minta papa merahasiakan.
Kalau mama akan segera disidang.